Hujan deras yang mengguyur puncak Gunung Semeru mengakibatkan banjir lahar ke sejumlah daerah aliran sungai.
Besarnya hantaman banjir membuat tanggul penahan lahar di salah satu desa di Lumajang, Jawa Timur, jebol pada Rabu.
Banjir lahar Gunung Semeru yang beberapa kali menerjang ke sejumlah daerah aliran sungai mengakibatkan tanggul penahan lahar di Sungai Leprak, Desa Sumberwuluh, Lumajang, jebol sepanjang 200 meter.
Warga khawatir banjir susulan akan mengakibatkan banjir lahar meluap ke pemukiman warga lantaran tanggul penahan banjir yang berada tak jauh dari pemukiman tidak mampu menahan banjir.
Ya, sementara itu Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Lumajang sudah berkoordinasi dengan pihak terkait agar tanggul penahan yang jebol segera diperbaiki sehingga tidak membahayakan keselamatan warga.
Petugas mengimbau warga di sekitar bantaran sungai untuk meningkatkan kewaspadaan ketika terjadi banjir lahar dingin Gunung Semeru.
Ini dekat pemukiman ini, Pak, ya?
Apa, Pak, yang dikhawatirkan warga?
Dikhawatirkan warga ya takutnya itu sampai jebol, nanti kan ke pemukiman warga.
Sudah dibicarakan rapat, dilihat bersama, diukur bersama, diketahui sejauh 200 meter.
Ini langsung dibuat proposal pengajuan untuk
Penanganan secara permanen ke BPBD Provinsi.